Jaya bernomor polisi B7948 IS melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Jakarta menuju Palimanan.
Namun tiba-tiba di kilometer 117,800 Desa Padasih, Kecamatan Cibogo, Subang, bus oleng masuk.
Jalur lawan dan menabrak bus Arimbi bernomor polisi B7168 CGA yang muncul dari arah berlawanan.
Tujuh penumpang yang sebagian besar dari bus Arimbi tewas di lokasi kejadian dan 6 orang lainnya mengalami luka-luka.
Petugas dari PJR Tol Cipali dan Satlantas Polres Subang terus melakukan pengaturan arus lalu lintas di lokasi kecelakaan di Tol Cipali.
Karena mengalami kemacetan yang cukup panjang.
Dugaan sementara penyebab kecelakaan ini akibat sopir bus Sinarjaya ini mengantuk hingga tidak dapat mengendalikan kendaraannya dan masuk ke jalur lawan.
Semua korban sendiri dibawa ke RSUD Subang.
Sementara petugas melakukan evakuasi terhadap kedua bus yang terlibat kecelakaan.
Bis Sinarjaya dari arah Jakarta menuju Cirebon dan bis Arimbi dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Di kilometer 117.800 tepatnya, bis Sinarjaya menyeberang arus atau melawan arus dari A ke B.
Sehingga menabrak kendaraan bis Arimbi yang mengakibatkan 7 orang meninggal dunia.
Ya, dan sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Dian Firmansyah, jurnalis Transmedia.
Selamat pagi, Dian.
Dian, bisa Anda gambarkan sejauh ini perkembangan terbaru dari kecelakaan yang terjadi pada dini hari tadi ya, Nom ya?
Ya, selamat pagi Hanung dan Herano.
Dapat saya laporkan di lokasi kejadian atau saya berdiri sekarang berada di Rumah Sakit Umum Cereng.
Daerah Subang. Para korban saat ini sudah berada di rumah sakit ini untuk mendapatkan perawatan. 6 korban yang mengalami luka.
Tengah dalam perawatan intensif di ruang IGD rumah sakit, sementara 7 korban yang meninggal dunia sudah berada di ruang jenazah rumah sakit ini.
Sementara untuk proses penyelidikan masih terus dilakukan pihak kepolisian, termasuk mengamankan dua bangkai kendaraan di Full Derek Cilameri.
Di sekitar gerbang tol.
Subang. Demikian.
Dian, boleh kami konfirmasi benar jumlahnya total korban tewas ini sebanyak 7 orang atau ada tambahan jumlah dari pihak kepolisian?
Menurut pihak kepolisian hingga saat ini masih dipastikan 7 orang.
Namun pihak kepolisian akan melakukan pemeriksaan ulang.
Dikhawatirkan ada selisih atau kekeliruan atau ada yang bertambah.
Karena kondisi jenazah, keenam jenazah ini cukup mengkhawatirkan.
Dan polisi masih melakukan identifikasi terhadap 7 jenazah tersebut.
Ya, Dian, informasi sejauh ini.
Dugaan sementara kecelakaan adalah akibat sopir yang mengantuk.
Bagaimana perkembangan terbaru di sana?
Sebenarnya kronologinya seperti apa di sana?
Kecelakaan yang melibatkan bus di Cipali ini?
Ya, berdasarkan pihak kepolisian yang tadi sempat dimintai keterangan oleh kami.
Mereka belum bisa memastikan penyebab pasti kecelakaan.
Karena harus melakukan atau proses olah TKP lanjutan.
Baik melalui manual maupun menggunakan sejumlah alat.
Namun patut diduga karena melihat kondisi kecelakaan yang bus Sinarjaya melawan arus.
Patut diduga supir bus Sinarjaya dalam kondisi mengantuk.
Sehingga dia tidak bisa mengendalikan kendaraannya.
Dan melawan masuk ke arah berlawanan dari arah.
Cirebon menuju Jakarta.
Demikian. Dian, apakah sudah bisa ketahuan nama-nama jenazah yang terdapat di ruang jenazah saat ini?
Di rumah sakit apabila keluarga ingin mencari informasi.
Atau Anda sudah melihat kehadiran keluarga di lokasi?
Ya, proses identifikasi terhadap 7 jenazah masih terus dilakukan pihak kepolisian.
Namun pihak kepolisian belum melakukan rilis atau memberikan keterangan secara resmi.
Korban tewas maupun korban luka.
Ataupun identitas nama korban tewas yang saat ini berada di rumah sakit.
Atau di kamar jenazah RSUD.
Pihak kepolisian masih melakukan pemeriksaan.
Baik di lokasi kejadian.
Maupun melakukan pemeriksaan kepada para korban yang masih tengah dirawat di RGD.
Ya, Dian, kami ingin tahu.
Sebagian besar dari korban ini merupakan berasal dari bus Arimbi.
Yang ditabrak oleh bus Sinarjaya, dugaan sementara.
Utara. Apakah penumpang dari bus Sinarjaya ini juga mengalami luka-luka?
Seperti yang dialami oleh penumpang yang berasal dari bus Arimbi.
Dan sejauh ini seperti apa evakuasi dari pihak setempat untuk bangkai dari bus ini?
Mayoritas korban luka maupun korban tewas merupakan penumpang dari bus Arimbi.
Namun bus Sinarjaya yang diduga menjadi penyebab kecelakaan.
Hanya mengalami sebagian atau minor.
Mayoritas penumpang Sinarjaya hanya mengalami benturan.
Tidak mengalami luka yang cukup parah ataupun menjadi korban jiwa.
Oke, Dian yang terakhir.
Singkat saja, apakah sudah ada informasi dari pihak kepolisian terkait dengan olah TKP?
Dan bagaimana kondisi lalu lintas terkini di Tol Cipali arah Jakarta khususnya?
Ya, setelah terjadi kemacetan yang cukup panjang pada saat kejadian.
Pada Kamis pagi ini situasi arus lalu lintas di lokasi kejadian.
Atau di ruas jalan tol Cipali, baik dari arah Jakarta maupun arah Cirebon.
Maupun arah sebaliknya terpantau ramai lancar.
Kendaraan dapat melintas dengan lancar tanpa ada kendala.
Sementara pihak kepolisian masih melakukan pemeriksaan.
Untuk mengidentifikasi para korban tewas yang berada di RSUD Ciereng Subang.
Baiklah, terima kasih atas informasi Anda dan berbagi informasi dengan kami pagi ini.
Jurnalis Transmedia Dian Firmansyah. Kita tunggu perkembangan berikutnya dari lapangan tentunya.